Di sidang pemeriksaan saksi besok, Saudara, tim hukum Anies Muhaimin akan menghadirkan keterangan saksi dan ahli.
Serta bukti-bukti dan data yang akan memperkuat dalil yang diajukan.
Tim hukum Anies Muhaimin optimistis Hakim MK akan mengabulkan permohonan tim Anies Muhaimin.
Di fase pembuktian, sidang pembuktian, kami akan menghadirkan keterangan-keterangan.
Pembuktian-pembuktian, data-data yang valid dan akurat.
Serta keterangan-keterangan saksi yang bisa memperkuat dalil-dalil yang kami ajukan.
Beberapa hari ke depan baik kita mendengarkan tanggapan dari apa yang kami mohonkan.
Dari pihak terkait ataupun pihak termohon, kami cukup optimis bahwa apa yang kami bawa.
Pokok permohonan berisikan dalil-dalil yang kuat, berisikan alasan yurisprudensi yang jelas.
Sehingga nanti selama proses persidangan berjalan kami cukup optimis.
MK bisa mengabulkan semua permohonan dari kami.